Dengan penyakit banjir di musim hujan.
Kota ini tengah digenangi bencana kronis.
Jakarta memang sudah syarat masalah.
Tapi meski berkelindan dengan segambreng persoalan,
Kota ini tak pernah diam.
Menampung puluhan juta pendatang.
Kaum urban mengadu nasib mencari rupiah.
Jakarta melahirkan kontras kehidupan.
Dengan identitas kaya dan miskin.
Pagi di ujung malam.
Malam berganti pagi.
Gigih beraktivitas selama 24 jam.
Ah, kota ini sungguh tak pernah tidur.
Di antara pro dan kontra,
Di antara benci dan cinta.
Di antara asa dan putus.
Masa.
Jakarta terus menggeliat.
Tumbuh dan berkembang menjadi kota megapolitan.
Menampung jutaan mimpi dan masa depan.
Yang katanya lebih baik.
jakarta kota megapolitan
Sebagai kota megapolitan,
Pusat politik, ekonomi, dan siklus perputaran uang terbesar.
Kota ini dituntut dinamis dan bergerak cepat.
Jakarta nyatanya adalah lahan parkir raksasa.
Asa.
Jutaan kendaraan yang berseliweran.
Tak pelak membuat kemacetan menjadi pemandangan sehari-hari.
Alhasil, banyak warga Jakarta dan sekitarnya.
Menghabiskan sisa usia di jalan.
Proses kredit yang mudah.
Kian menggampangkan warga Jakarta memiliki kendaraan pribadi.
Jumlah volume kendaraan tak sebanding dengan lahan jalan yang dipakai.
Tiap hari, Jakarta dikepung kemacetan parah.
Management Center, TMC Ditlantas Polda Metro Jaya adalah sarana yang memberi pelayanan.
Sebenarnya Jakarta ini.
Kalau kita lihat saat ini ya masih cukup macet.
Karena pertambahan kendaraan yang sudah signifikan.
Lihat saat sekarang ini.
Pemerintah juga sudah menyiapkan transportasi massal.
Cuma ya belum cukup memadai untuk menampung semuanya.
Sehingga masyarakat masih banyak menggunakan kendaraan pribadi.
Itu saja saat ini.
Sehingga ya kemacetan masih terlihat di mana-mana.
Karena kita melaksanakan.
K3I di sini adalah Komando Koordinasi Komunikasi dan Informasi seluruh.
Termasuk kriminal juga ya kita pantau di sini.
Semua kita tampung.
Jadi kita siapkan di sini termasuk jejaring sosial ya kita buka.
Di sini kan cukup banyak untuk follower kami.
Dari Twitter sendiri sudah 5,3 juta orang menjadi follower kami.
Jadi itulah termasuk masyarakat itulah yang menjadi informan kita.
segudang persoalan bahwa
Segudang persoalan mengemuka di Jakarta.
Banjir di awal tahun kerap datang.
Kepungan banjir membuat warga mengungsi.
Jalan protokol lumpuh, sarana transportasi umum pun mandek.
Permasalahan di Jakarta sudah kian akut.
Ya, Indonesia masih semrawut mengatur transportasi massalnya.
Terutama di Jakarta.
Namun, ibu kota tercinta ini tak tinggal diam.
Ia tengah merancang transportasi masa depannya.
Dan tentu saja penduduk yang overload memicu arus mobilisasi yang besar.
Dan juga membutuhkan transportasi yang juga besar.
Mampukah Jakarta menyediakan transportasi umum yang layak bagi warganya?
Ibu kota ini dihuni lebih dari 10 juta jiwa.
Selain penduduk asli, kota ini digempur serbuan kaum urban yang menyesaki Jakarta tiap hari.
Krisis lahan membuat pembangunan di atas jalan adalah tercepat saat ini.
Termasuk kehadiran megaproyek MRT.

Rapid Transit yang menjadi moda transportasi alternatif.
Yang sudah ditunggu-tunggu warga ibu kota sejak lama.
Usai diresmikan tahun lalu, mesin bor bawah tanah raksasa Antareja.
Yang menjadi andalan pemerintah itu.
Bekerja siang malam selama 24 jam dengan pengoperasian secara komputerisasi.
Dimulai dari patung pemuda Senayan hingga stasiun Senayan yang sudah rampung dikerjakan.
Dengan kecepatan rata-rata 8 hingga 10 meter setiap harinya.
Konstruksi fisik terowongan akan diperkirakan selesai tahun 2018.
Meski dihadang isu pembebasan lahan.
Namun saat ini jalur utara selatan pembangunan MRT tahap pertama.
Masih terus berlanjut dari Bundaran HI Lebak Bulus.
Setiap harinya, jutaan kubik material diangkut untuk membangun terowongan berdiameter 6,05 meter itu.
Selain bor Antareja, mesin bor bawah tanah Mustika Bumi sudah siap melakukan tunneling.
Atau pengeboran di jalur bawah tanah MRT ini.
Selain itu, konstruksi dari proyek megah ini juga diklaim tahan gempa dan juga tahan terhadap banjir.
Kami mendesain sistem ini, sistem MRT ini, kami sudah menggunakan standar siklus gempa 100 tahunan.
Jadi ini lebih tinggi dari standar Jepang maupun standarnya British.
Dan juga untuk banjir, kami desain stasiun kami.
Entrance terutama itu sudah dibuat lebih tinggi dari permukaan jalan, 1 sampai 1,5 meter.
Dan juga akan ada rolling door nanti untuk menutup.
kalau ada yang menutup kita bisa menutupnya

Tangga tersebut.
Warga jengah dan bosan dengan keruwetan Jakarta, berharap pembangunan MRT ini.
Bisa memecahkan masalah akut yang sudah menggelut.
Bukan sekadar tambal sulam yang berujung pada permasalahan yang kian sengkarut.
Seberapa besar harapan kita, Pak?
Bisa mengurai kemacetan.
MRT itu tidak akan berhasil kalau tidak feedernya tidak kuat.
Karena bayangkan sekali jalan turun ribuan orang, ke mana dan mau ke mana mereka itu kan harus dilayani.

Mereka berbaur, berjuang, dan berpacu dalam urat nadi ibu kota.
Untuk menjawab kemacetan di Jakarta, Bus Transjakarta menjadi salah satu pelopor reformasi transportasi massal di Jakarta.
Yang diunggulkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta sejak 2004.
Untuk menunjang aktivitas warga yang padat, lebih dari 600 armada bus disiapkan untuk menampung ribuan penumpang di seluruh wilayah ibu kota.
Meski tetap macet, bus Transjakarta terbilang cukup nyaman, terjangkau, dan bisa menghemat waktu di jalan.
Supir busway pun dituntut berpenampilan rapi, seperti Suhendar yang sudah lebih 7 tahun bekerja di Transjakarta.
Ia merasakan nikmatnya menyetir di jalur khusus, meski tidak 100% bebas hambatan.
Itu aja. Di jalur kan jadi tidak nggak campur dengan kendaraan lain.
Senang aja gitu, nganter masyarakat lebih tepat waktu itu aja. Lu ngikutin di mana ya?
Kalau kepuasan penumpang itu puas, saya juga merasa puas.
Suhendar berharap masih banyak warga Jakarta yang mau meninggalkan kendaraan pribadi dan memilih transportasi umum.
Pelayanan dan mutu bus Transjakarta juga harus jadi prioritas agar busway tak kehilangan pamor di masyarakat.
Transportasi massal lain yang juga bermuatan besar dan anti macet adalah Commuter Line.
Atau jalur pelaju.
Rangkaian komuter ini beroperasi tiap hari di wilayah Jabodetabek.
Meski belum signifikan.
Intervensi kereta komuter telah membantu mengurangi kemacetan Jakarta.
Animo masyarakat terhadap komuter terus meningkat setiap hari.
Terbukti pada saat peak hours atau jam-jam sibuk.
Ribuan warga memadati kereta komuter yang beroperasi lebih dari 24 jam.
Zanuardi, seorang supir truk yang beralih menjadi masinis.
Juga merasakan nikmatnya mengendarai komuter yang anti macet.
Nikmatnya kita yang jelas bebas hambatan.
Terus ini kita kan kalau Jakarta Bogor kan kita pinggir-pinggiran nama yang namanya jalan raya ya.
Kalau jalan raya kelihatan macet, kita bebas hambatan, enak.
Dari Jakarta ke Bogor enak, lancar.
Ya, itu merupakan suatu kenikmatan tersendiri itu.
Kalau yang lain masih terjebak macet, kita udah bebas hambatan, nggak kena macet.
Ya itulah nikmatnya.
Bangga ya bisa nganterin orang banyak berangkat kerja buat menafkahi keluarganya.
Itu suatu kebanggaan tersendiri buat kita masinis.
Tinggal di daerah pinggiran Jakarta dan bekerja di pusat kota.
Membuat Nona dan Tessa memilih komuter.
Sebagai pilihan utama transportasi sehari-hari.
Naik kereta lebih baik daripada kereta sebelumnya.
Belum ada Komuter Line.
Karena lebih efisien dan efektif aja sih.
Karena di rumah aku kebetulan di Depok.
Jadi memakan waktu lebih cepat aja daripada harus naik mobil atau naik kendaraan yang lewat jalan biasa.
Hemat waktu, kemudian hemat juga biayanya.
Kalau kita naik kendaraan pribadi biasanya tuh kena macet.
Lama banget kan di jalan, udah macet.
Kita capek kan jalan ngendarin mobil atau motor kayak gitu.

Mengatasi kemacetan akut di Jakarta.
Tak hanya membangun sarana transportasi publik.
Namun harus ada sinergi antar moda transportasi.
Seperti jalur MRT.
Yang terintegrasi dengan KRL.
Kalau MRT nih, Pak, ya.
Sekarang kita ngomonginnya MRT sebagai tulang punggung ya.
Yang digaungkan akan jadi harapan besar untuk menolong Jakarta dari kemacetan.
Seberapa besar harapan kita, Pak, bisa mengurai kemacetan?
MRT itu tidak akan berhasil kalau tidak feedernya tidak kuat.
Karena bayangkan sekali jalan turun ribuan orang, ke mana dan mau ke mana mereka itu kan harus dilayani.
Kalau tidak ada pedestrian yang bagus, tidak ada layanan angkutan umum pendukungnya.
Itu akan ke mana-mana dan ujungnya akan dilayani oleh ojek.
Nah, di sinilah MRT akan berhasil jika sistemnya interkoneksi, terintegrasi dengan angkutan lain.
Revolusi transportasi harus merubah revolusi kebudayaan.
Bahwa tinggal di kota itu ada namanya budaya urban.
Kalau tinggal di kota, ya taatilah aturan kota.
Jadi kota punya budaya, kota punya aturan.
Aturan itu yang sekarang tidak ditaati karena kita belum menjadi orang kota.
Tapi baru mengkotak.
Mengkota itu baru mau menjadi orang kota.
Jadi walaupun Jakartanya modern seperti ini,
Kalau perilaku kita ingin turun sembarangan, ingin parkir sembarangan.
Itu artinya orang Jakarta belum jadi orang kota.
Baru menuju mengkota.
Mengkota ini artinya kulturnya belum diberesin.
Disiplinnya masih rendah.
Jadi infrastruktur yang bagus, layanan publik yang bagus, menuntut perilaku yang bagus juga.

Kian padat dihuni penduduk migran yang terus berdatangan.
Hingga melahirkan generasi yang disebut warga asli luar Batang.
Kampung Luar Batang yang terletak di Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara ini.
Berdiri sekitar tahun 1630-an.
Pada masa VOC berkuasa.
Kampung ini menjadi tempat persinggahan pedagang dan peziarah yang ingin masuk Jawa.
Di tengah perkampungan padat yang banyak dihuni.
Buruh dan nelayan.
Ada Masjid Tua Luar Batang.
Dan makam keramat Habib Hussein bin Abu Bakar Alaidrus.
Ulama terkenal yang dianggap wali dan pendiri masjid tersebut.
Seiring waktu, tempat ini pun berkembang menjadi kawasan wisata religi.
Sisi lain wajah ibu kota ini ternyata juga menarik turis datang ke kampung ini.
I just can't imagine how people who live there for whole their lives feel about moving somewhere, I guess, over there. Yeah, and.
I've heard that the new governmental public housing is high rises, and that's the project I shoot in Sydney. It doesn't work when you put a lot of people from different backgrounds, especially if you relocate.

Jakarta tentu tak terlepas dari segala permasalahannya.
Termasuk pemukiman kumuhnya.
Kampung Luar Batang menjadi salah satu kampung tertua di ibu kota.
Dan merupakan saksi dari perjalanan Jakarta.
Tempo dulu hingga berkembang menjadi kota megapolitan.
Aku
Selain Kampung Tua, kawasan ini juga memiliki pasar tua, pasar ikan luar Batam.
Sayang, kejayaan pasar ikan tertua di Jakarta yang berdiri sekitar tahun 1961-an itu harus berakhir.
Kawasan seluas 5 hektar itu harus diratakan dengan tanah karena berdiri di atas tanah negara.
Dan rencananya kawasan ini akan disulap menjadi kawasan wisata maritim internasional.
Bukan Jakarta namanya jika tidak ada polemik.
Hal ini turut menjadi keprihatinan Roni Paluan, penggagas Jakarta Hidden Tour.
Sekolah sederhana yang dia bangun untuk anak-anak di kawasan pasar ikan.
Juga turut dibongkar.
Kalau terkait dengan beberapa turis yang datang ke sini, mereka memiliki daya tarik sendiri melihat kampung ini.
Kalau menurut Bapak sebenarnya ada tujuan yang lebih besar dari itu.
Bilang ada interaksi, mungkin bisa dijelaskan soal itu sedikit, Pak?
Yang terjadi kan warga asing atau saya tidak menyebut mereka turis.
Saya menyebut mereka partisipan, you are participant.
Mereka kemari, mereka ketemu, mereka ngobrol, mereka nyanyi sama.
Mereka itu mana tahu kita bahasa Perancis, saya sendiri. Iya.
Terus terang saya nggak tahu loh bahasa mereka datang.
Jadi sangat luar biasa.
Memang tentu saja kita tahu bahwa ini kan harus rapi, bersih ya.
Tapi itu caranya dong.
Dan rapi itu bersih banyak.
Arsitek dari luar negeri pasti bisa bikin yang lebih bagus gitu loh.
Jadi perjuangannya akan terus ya Pak.
Nggak berhenti hanya karena ini.
Itu biasa, Mbak.
Boleh jadi saya kalah, tapi saya tidak akan bakal menyerah.
Ku ingin terbang dan menari.
Semangat anak-anak menjadi kekuatan bagi Roni dan tim relawan lain.
Untuk terus memperjuangkan misi agar mereka yang terabaikan mendapat kehidupan yang lebih baik.
Inilah potret ibu kota yang sesungguhnya.
Mengatasi masalah Jakarta tak semudah membalikkan telapak tangan.
Tak semua gemerlap.
Tak semua indah.
Ada sisi lain kota ini yang tak boleh terabaikan.